Puluhan buruh perempuan dan pekerja rumah tangga atau PRT menggelar aksi teatrikal di kawasan Bundaran Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Mereka mendesak pemerintah segera mengesahkan Undang-Undang Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
Belum diakuinya status mereka sebagai pekerja sering kali membuat para PRT mendapatkan upah dan waktu kerja yang tak layak dari majikan mereka.
Mereka juga berharap tak ada lagi kekerasan termasuk pelecehan seksual terhadap buruh perempuan dan PRT.
Di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah, sejak Senin pagi ratusan buruh berjoget bersama di alun-alun Setia Negara.
Bupati Sukoharjo Etik Suryani ikut bernyanyi. Selain Bupati, aksi joget ini juga dilakukan Forkompimda Sukoharjo.
Bupati Etik membagikan uang kepada ratusan buruh.
Bupati dan Forkompimda Sukoharjo juga membagikan 11 sepeda gunung untuk buruh dengan cara diundi.
Menggelar demo, ribuan buruh dari Sidoarjo, Pasuruan, dan Mojokerto, Jawa Timur berkonvoi hingga menutup Jalan Ahmad Yani.
Yang merupakan jalan nasional penghubung Sidoarjo dan Surabaya Senin siang.
Sepanjang jalan menuju kantor Gubernur Jawa Timur dan Gedung Grahadi Surabaya ini, para buruh menolak Omnibus Law.
Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2023 tentang Ciptaker, RUU Kesehatan, Alih Daya dan Upah Murah.
Para buruh juga mendesak perusahaan segera melunasi THR yang belum dibayarkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.